Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebutkan,
Pada bulan April ini, posisi semu matahari masih berada di sekitar ekuator.
Dan menunjukkan fase gerak semu ke utara hingga Juni nanti.
Hal itu berdampak pada penyinaran matahari lebih optimum ke wilayah Indonesia.
Dalam grafik prediksi indeks UV pada laman resmi BMKG.
Kamis 13 April, terlihat paparan ekstrim sinar matahari terjadi di daerah Indonesia Timur.
Yang meliputi Papua dan Maluku pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Kemudian pada pukul 10.00 waktu Indonesia Barat,
Paparan ultraviolet ekstrim bergeser dan mencakupi Papua, Maluku,
Nusa Tenggara Timur, serta Sulawesi.
Pada pukul 11 hingga 13 waktu Indonesia Barat.
Paparan tersebut meluas hingga ke seluruh
Provinsi Indonesia.
Sinar UV dikategorikan ekstrim apabila indeksnya mencapai lebih dari angka 11.
Dan disimbolkan dengan skala warna ungu.
Dikatakan oleh dokter estetika dari Klinik Kecantikan Ivan Susanto.
Semakin tinggi indeks paparan UV, maka semakin bahaya risiko yang dapat dialami.
Meski memiliki manfaat untuk kesehatan tulang,
Paparan sinar UV berlebih dapat memberikan efek berbahaya bagi kulit.
Itu adalah penuaan dini sebenarnya.
Itu untuk efek jangka panjangnya.
Beberapa hal lainnya ya yang mungkin lebih momok lagi.
Itu seperti misalkan kanker kulit.
Dan juga mungkin salah satu problem yang terbanyak yang sering kita temukan itu adalah
Masalah terbentuknya pigmentasi atau flek.
Mungkin yang paling gencar sekarang itu adalah penggunaan sunscreen.
Nah, sunscreen itu memang gunanya untuk melindungi dari sinar UV.
Tapi perlu kita ketahui juga bahwa
Dan penggunaannya pun harus tepat.
Jadi dosisnya harus tepat.
Terus pengulangannya juga harus tepat.
Tergantung dari aktivitas kita sehari-hari.
Mungkin bisa 2 sampai 4 jam sekali.
Salah satu efek dari paparan sinar UV dialami oleh Dita Zulaika.
Sebagai figur publik yang kerap melakukan aktivitasnya di luar ruangan saat siang hari,
Pemenang salah satu kontes kecantikan internasional ini.
Mengaku pernah mengalami iritasi cukup parah pada kulit wajahnya.
Akibat terkena paparan sinar matahari terus-menerus dengan perlindungan kurang tepat.
Selain menggunakan skincare dan juga konsultasi ke dokter.
Aku tentunya selalu berusaha memperbaiki dari dalam.
Dengan pola makan aku, dengan minum air putih yang cukup.
Terus juga minum buah-buahan.
Untuk rutin ke dokternya itu setiap satu bulan sekali aku coba untuk melihat.
Apakah kondisi kulit aku.
Sudah mulai bagus karena sekarang aku selalu keluar rumah.
Terus kemarin sempet jarang pakai sunscreen juga, itu salahnya.
Jadi aku mulai ada breakout sama ada tumbuh jerawat juga.
Jadi ternyata untuk pemilihan sunscreen pun itu ada tahap-tahapannya.
Ketika aku mendengar dari dokterku jenis kulit kita dan juga problem kulit kita.
Itu menggunakan sunscreen yang berbeda.
Apabila beraktivitas di luar ruangan kala siang hari,
Sinar UV sulit dihindari.
Maka yang perlu dilakukan adalah melakukan tindakan preventif.
Guna mencegah efek-efek yang ditimbulkan.
Konsultasi kepada dokter spesialis sangat dianjurkan.
Agar penanganannya lebih tepat dan tidak semakin parah.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan untuk menghindari efek bahaya sinar UV.
Yaitu menggunakan fotoproteksi.
Misalnya memakai topi, kemudian kacamata, masker wajah.
Hingga pakaian tertutup dan juga SPF 30.
Kemudian juga berusaha untuk tetap di tempat yang teduh.
Dan menghindari sinar matahari langsung.
Serta lebih bijak memilih waktu untuk melakukan aktivitas di luar ruangan.
Sebisa mungkin untuk tidak di atas jam 10 pagi sampai jam 4 sore.
Putih Ivan Budi, Akun Coro, Jakarta.